Beginilah aksi nekat sejumlah pengguna kendaraan roda 2 dengan memutar balik arah hingga tancap gas.
Terlihat di flyover Jati Baru arah Cideng, Gambir, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Aksi nekat tersebut dilakukan lantaran mereka enggan terkena sanksi tilang oleh petugas gabungan.
Yang menggelar razia lintas jaya dari Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Sejumlah orang yang sadar tidak mengenakan helm bahkan harus turun dari sepeda motornya di flyover.
Dan melanjutkan perjalanan dengan berjalan kaki.
Razia dilakukan untuk menyadarkan masyarakat agar tertib berlalu lintas dan taat aturan berkendara.
Tak hanya sepeda motor, sejumlah kendaraan umum serta angkutan yang melakukan pelanggaran juga diberikan tindakan.
Razia pelanggaran lalu lintas di lampu merah Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara, Kamis.
Yang diwarnai dengan adanya pengendara yang terjatuh dan aksi nekat pengendara motor.
Yang putar balik melawan arus menghindari razia yang dilakukan petugas.
Bagi pelanggar yang terjaring razia oleh petugas langsung diberi sanksi tilang.
Razia terhadap para pelanggar lalu lintas ini akan terus dilakukan petugas Satuan Lalu Lintas Jakarta Utara.
Untuk meminimalisir angka kecelakaan di jalan raya.
Tim Liputan CNN Indonesia.